Anda masih menyaksikan CNN Indonesia Breaking News. Mantan Ketua Umum Partai Demokrat Anas Urbaningrum.
Memenuhi panggilan sebagai saksi dalam sidang kasus korupsi proyek KTP elektronik di Pengadilan Tipikor.
Anas membantah pernah menerima uang proyek KTP elektronik.
Anas tiba di Pengadilan Tipikor pukul 8 lebih 15 menit.
Ia siap menjadi saksi di persidangan kasus korupsi KTP elektronik.
Anas berniat membantu KPK membongkar kasus korupsi KTP elektronik.
Ia menegaskan seluruh keterangan Nazaruddin adalah fitnah dan karangan belaka.
Anas juga membantah mengenal Andi Narogong.
Ia tidak pernah bertemu sosok Andi Narogong.
Perihal aliran uang ke Kongres Demokrat Mei 2010.
Anas memastikan tidak ada aliran dana sepeser pun yang diterimanya.
Persiapan apa? Mas sehat, Mas? Sehat. Sehat, Mas. Pak. Iya. Ya, ya. Gimana, Mas? Ya? Persiapannya? Nggak ada persiapan. Persiapan apa?
Oh ya, tergantung materi yang ingin didalami.
Tapi prinsipnya adalah saya akan membantu KPK untuk membedakan mana fakta, mana fiksi.
Membedakan mana cerita kosong, mana keterangan yang benar.
Mana fitnah dan mana yang fitness.
Bawa dokumen-dokumen, Mas, mungkin yang akan di